Sedang merekam proses dari rekonstruksi.
Pembunuhan berencana terhadap.
Ibu Putri Candrawathi.
Yang juga tersangka.
Melakukan peran adegan.
Kita tidak tahu apa.
Adegan yang ada di.
Ada Brigadir Joshua.
Dan Ibu Putri Candrawathi.
Hal yang ganjil.
Dan kemudian
Ke kamar Ibu Pece.
PC masih bertanya.
Dan PC sebagai terduga.
Korban kekerasan seksual.
Masih bisa bertemu dengan.
Terduga pelaku itu.
Rasanya tidak lazim.
Korban kekerasan seksual.
Tidak mau bertemu dengan pelakunya.
Memanggil terduga pelaku.
Dan bertemu secara langsung di kamarnya.
Ibu Pece di lantai 2.
Itu peristiwa di rumah Ibu PC.
Tetapi sampai dengan tanggal 8.
Itu kan Joshua masih satu rumah.
Dengan Ibu PC.
Di rumah di Magelang itu.
Agak sulit membayangkan bagaimana Ibu Pece yang pemilik

Dan terduga korban.
Masih bisa serumah dengan terduga pelaku.
Gitu. Iya.
Joshua dan UPC satu rombongan pulang ke Jakarta.
pulang ke jakarta
Gerbang Jakarta.
Sebenarnya yang diksi yang lebih tepat.
Adalah diksi yang digunakan oleh Kapolri.
Ketika rapat dengar pendapat di Komisi 3.
Asusila itu lebih netral dibanding kekerasan seksual.
Karena kalau kita bicara kekerasan seksual,
Artinya ada unsur paksaan dan serangan.
Lebih terbuka potensinya dua kemungkinan.
Jadi tidak menutup ada sesuatu hal yang terjadi.
Tanggal 7.
Juli itu di Magelang.
Tetapi diksi yang lebih tepat mungkin bukan kekerasan seksual.
Tapi sebagaimana disampaikan oleh Kapolri,
Adalah dugaan asusila.
bisa dilihat dugaan hasilnya